Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan Rahayu.
Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga rapat kerja nasional keempat ini PDI Perjuangan dapat diselenggarakan. Setelah itu pada pemilu 2024 nanti juga kita akan mengadakan sebagai informasi Rakernas kelima atau yang
Semuanya sudah mengetahui, sangatlah penting bagi memberikan arah masa depan bagi Indonesia yang pada hari ini saya mengatakan adalah Indonesia yang berdaulat di bidang pangan.
Saudara-saudara sekalian, anak-anakku di mana pun berada, begitu juga bagi seluruh rakyat Indonesia yang saya cintai.
Bapak bangsa kita, Bung Karno telah lama menegaskan.
Bahwa dalam suatu pidatonya beliau berkata, pangan itu berkaitan dengan mati hidupnya suatu negeri.
Kalau kita bisa lihat, maka hal inilah yang kini terjadi dalam perang Rusia dengan Ukraina.
Pangan telah menjadi senjata yang sangat ampuh di dalam membangun hegemoni suatu negara.
di tengah pertarungan
Di tengah pertarungan geopolitik ini, ketergantungan Indonesia terhadap impor pangan semakin besar.
28% pada 2022. Padahal karena
Saya juga ditugasi oleh Bapak Presiden untuk menjadi Ketua Dewan Pengarah dari sebuah badan baru yang bernama Badan Research Nasional.
Badan Riset Inovasi Nasional.
Kita, ternyata tanaman gandum itu bukanlah tanaman yang dapat tumbuh di alam tropis.
Kecuali kalau ada rekayasa genetika.
Namun tentunya kita akan tahu uji coba ini akan memakan waktu lama.
Akibatnya Indonesia akan mengalami ketergantungan.
Ketergantungan terhadap suplai pangan dunia juga nampak pada impor pangan yang mencapai lebih dari 300 triliun rupiah.
Sebagai pemikiran dalam ketergantungan ini, sekiranya kalau dilihat dari keadaan global warming sekarang.
Kalau negara-negara yang mempunyai atau yang mengekspor hal-hal seperti ini tidak mau lagi mengekspor atau mengeluarkan hasil buminya.
Lalu pertanyaannya, bagaimana untuk kehidupan kita?
Hadirin sekalian, beberapa pekan terakhir ini Indonesia telah terasakan dihadapkan pada persoalan kenaikan harga beras dan kebutuhan pokok lainnya.
Kalau kembali dilihat, karena kita ternyata tergantung sekali dalam kehidupan kita untuk berkonsumsi beras.
Terlebih dengan tingkat konsumsi beras berkapita sebesar 96 kg.
Dan itu ternyata tertinggi di dunia.
Sementara sebenarnya konsumsi beras yang sehat adalah 60 kg per orang per tahun.
Tingginya konsumsi beras membawa implikasi terhadap kesehatan seperti penyakit-penyakit, termasuk yang paling sangat sekarang menuju penyakit mungkin yang cukup masuk tertinggi.
adalah sakit gula
Adalah sakit gula.
adalah sakit gula
adalah sakit gula
adalah sakit gula
adalah sakit gula
Pada gilirannya, rendahnya diversifikasi pangan akan menjadi beban bagi nasional kita.
Persoalan pangan tidak hanya bisa dijawab secara teknokratis.
Sebab masalah pangan sangat erat dengan aspek ideologis tentang keberpihakan.
Tentang komitmen Indonesia untuk berdiri di atas kaki sendiri di bidang pangan.
Dan tentang petani.
Sebagai orientasi kebijakan terpenting.
Karena itulah apa yang telah disampaikan Bung Karno bahwa dari lidah dan perut rakyat Indonesia tidak boleh terjajah oleh makanan impor.
Bisa menjadi bahan otokritik atas praksis ideologi di bidang pangan.
Hadirin sekalian, anak-anakku yang kucintai.
Rakyat Indonesia yang saya cintai.
Mereka berada. Dalam perspektif ideologi tentang demokrasi ekonomi, nilai kemanusiaan dan keadilan.
Sosial dalam Pancasila menjadi falsafah yang sebenarnya sangat-sangat penting. Kemanusiaan.
Menekankan semangat pembebasan dari segala bentuk penindasan dan penjajahan. Sedangkan
Keadilan sosial mengamanatkan tidak boleh ada kemiskinan dalam buminya Indonesia merdeka.
Karena itu mengapa ketika kita berulang tahun, saya mengambil tagline adalah fakir.
Miskin dan anak-anak terlantar harus dipelihara oleh negara.
Itu adalah ucapan Undang-Undang Dasar 1945. Saya mengatakan mungkin kalau ada yang tidak setuju.
Berarti tidak setuju kepada kata-kata di dalam Undang-Undang Dasar 1945. Perspektif ideologis.
Inilah yang harus kembali dibumikan ke dalam prakteknya.
indonesia dan masyarakat indonesia dan masyarakat indonesia dan masyarakat indonesia dan masyarakat
Dapat dirancang.
Teknokratis dan fokus.
Pada impor kedelai.
Bawang putih, garam.
Dan lain sebagainya.
Selama kita semua.
Punya tekad mengurangi impor.
Maka semua yang diimpor saat ini.
Bisa kita adakan.
Indonesia ini adalah.
Diberkahi sebagai sebuah.
Negara yang kaya.
Sebagai nafas kehidupan.
Teknokratisnya pun harus.
Dari hulu ke hilir.
Dalam cara berpikir.
Tetapi juga dalam pelaksanaannya.
Dengan menempatkan petani.
Dan nelayan atau pengembang.
Budidaya laut sebagai.
Sebuah sentral kebijakan.
Karena itulah dalam.
Rakernas keempat ini.
Sengaja kami hadirkan.
Perwakilan para petani.
Dan juga nelayan budidaya laut.
Sebab Rakernas ini.
Bahwa seluruh dialektika.
Tentang mengapa Indonesia merdeka.
Dan untuk apa sebenarnya?
Indonesia harus merdeka.
Berangkat dari falsafah.
Tentang sosok petani yang bernama.
Dulu banyak orang selalu.
Kalau menyebut marhaenisme.
Padahal berarti orang itu.
Tidak tahu sejarah dan tidak tahu.
Apa sebenarnya?
Marhaen itu adalah seorang.
Seorang petani yang ditemui.
Oleh Bung Karno ketika beliau.
Mulai berjuang di Jawa Barat.
Terutama di Kota Bandung.
Apa yang menjadi dialog?
Ketika beliau bertemu.
Siapa nama Bapak?
Marhaen, Pak, tentu bahasa Sunda.
Apakah sawah ini punya Bapak?
Apakah padi ini punya Bapak?
Apakah benihnya punya Bapak?
Apakah cangkulnya punya Bapak?
Apakah ketika panen nanti Bapak akan
Jual sesuai kehendak Bapak.
Bisa menghidupi keluarga Bapak.
Dengan beras yang telah.
Adalah dasar dan tujuan dari setiap praksis politik PDI Perjuangan.
Kita harus menjabarkan falsafah pembebasan ini ke dalam konsepsi demokrasi ekonomi.
Sebab ada kecenderungan pangan hanya dilihat sebagai bagian sistem produksi yang sepertinya sudah berjalan sendiri tanpa panduan.
Mengapa di sini saya tidak menyebutkan buruh?
Karena pasti ada pertanyaan.
Karena kalau namanya petani dan nelayan itu mandiri.
Tapi kalau buruh, dengan segala hormat saya kepada kaum buruh, mereka itu masih bekerja pada seseorang yang mempunyai pabrik dan lain sebagainya.
Ini harus benar didengarkan dan digarisbawahi.
Bapak Presiden, para petani nelayan yang saya sayangi dan hadirin sekalian.
Setelah melalui beberapa fokus group discussion yang diadakan sebelum Rakernas ini.
PDI Perjuangan telah merancang ulang tentang desain pembangunan.
pertama dengan keaneka ragaman flora dan fauna baik di darat maupun di laut yang begitu berbeda
Pertama, dengan keanekaragaman flora dan fauna, baik di darat maupun di laut yang begitu
pertama dengan keaneka ragaman flora dan fauna baik di darat maupun di laut yang begitu berbeda
Maka kebijakan pangan nasional harus mengakar pada komitmen ideologi agar Indonesia benar-benar berdaulat di bidang pangan dengan cara berdiri di atas kaki sendiri.
Pertanyaannya, apakah bisa? Sangat bisa.
Saya sebagai ketua yang juga ditunjuk oleh Presiden, ketua Dewan Pengarah yang namanya.
Badan Riset Inovasi Nasional tersebut, saya sudah mulai mendata yang disebut flora fauna.
Tapi sekarang sedang bagian tumbuhannya.
Belum 6 bulan Bapak Presiden sudah terjumlah mulai terangkat.
Ada 2 juta tanaman yang telah didata.
Dan masih.
Terus untuk dilaksanakan.
Oleh sebab itu, makanya kita harus percaya.
Percaya pada diri kita bahwa kita bisa berdiri di atas kaki sendiri, anak-anakku.
Tanpa ragu sedikit pun PDI Perjuangan menyatakan bahwa ke depan.
Pangan bisa menjadi lambang supremasi kepemimpinan Indonesia bagi dunia.
Hal ini.
Saya untuk tulis itu saya renungkan bahwa jangan nanti.
Oh, Ibu Mega kok sombong ya, bisa sampai menyampaikan seperti itu.
Tapi saya sangat yakin dengan adanya BRIN.
Dan di BRIN itu sudah terhitungkan jumlah pekerja atau pegawai.
yang sepuluh ribu itu adalah per research
Ribu, Bapak.
Yang 10.000 itu adalah peresearch.
Yang 6.000 itu adalah pegawai dan lain sebagainya.
Jadi terbayangkan tidak kalau ada yang ragu kita tidak bisa berdiri di atas kaki sendiri.
Kedua, seluruh desain politik ekonomi pangan harus menempatkan petani dan nelayan sebagai sentral kebijakan.
Di sini harus dibangun sebuah keyakinan dan tentunya fokus.
Bahwa melalui campur tangan negara, petani dan nelayan bisa menjadi tuan di negerinya sendiri.
Ini bukan karena kita mau pemilu ya, tapi ini saya renungkan bertahun-tahun.
Mengapa bapak saya selalu mengatakan petani nelayan itu soko guru?
Dan saya bisa mengerti sekarang.
Seperti saya mengenal petani hebat dan sekaligus peneliti, yaitu itu petani loh.
Saya kenal dari sejak PDI.
Namanya Surono Danu, yang sejak zaman PDI telah mengembangkan sebuah varietas benih padi.
Pada waktu itu maksudnya mau memberi nama saya Megawati Soekarno Putri.
Jadi disingkatnya MSP.
Tapi lebih baik mari sejahterakan petani.
Ada juga Profesor Andreas Dwi Santoso sebagai guru besar yang turun langsung selalu menggalang petani.
Ada juga Profesor Ali Zum Mazhar yang mengembangkan varietas kedelai.
Dan lain-lain yang kesemuanya.
Sangat dekat dengan para petani.
Yang ketiga, kebijakan kedaulatan pangan di hulunya harus menempatkan penguasaan ilmu pengetahuan.
Teknologi, riset, dan inovasi sebagai pilar kemajuan.
Setelah tadi saya katakan BRIN telah memiliki hasil riset kesesuaian tanah.
Dan kini fokus pada benih unggul.
Terkait nelayan, BRIN juga telah mengembangkan aplikasi teknologi.
Untuk memberikan arah bagi penangkapan ikan.
Itu maksudnya. Kalau sekarang nelayan itu kalau dia mau menangkap ikan.
Dia tidak tahu yang akan ditangkap itu ikan apa, di mana jurusnya.
Dan untuk itulah kami sedang terus menggodok untuk bisa mengembangkan aplikasi teknologi ini.
Sehingga dapat dilihat kalau ditanya sekarang musim ikan apa?
Lalu di mana yang terbanyak?
Maka bisa diberikan koordinatnya di sana.
Sehingga dia dapat segera pergi ke sana.
Di dalam stand pameran ini di belakang tadi Bapak sudah sekilas melihat pameran.
Juga bisa dilihat teknologi hujan buatan dengan drone karya anak bangsa dan juga pengolahan sorghum.
PDI Perjuangan selalu meyakini.
Meyakini bahwa para peneliti kita sebenarnya hebat-hebat.
Tetapi belum digunakan, belum didayagunakan itu dengan maksimal.
Hanya harus dibangunkan idenya, daya imajinasinya, kreativitasnya.
Dan yang terutama adalah semangat juangnya.
Agar hasil riset dan inovasi dapat dimanfaatkan secara nyata bagi kepentingan rakyat.
Dalam cara pandang ini, saya selalu menyebut para peneliti di mana pun juga termasuk di bidang pangan adalah pahlawan kita masa depan.
Keempat, politik tata ruang harus memastikan lahan-lahan subur tidak boleh dialihfungsikan.
Bapak Presiden, kami telah membuat peta Indonesia untuk tanah-tanah.

Nasional ke depan harus dimulai dari laut dengan mengedepankan cara pandang geopolitik Bung Karno. Koridor strategis ini ditopang oleh perguruan tinggi di setiap
Wilayah dengan memanfaatkan geostrategi dan geoekonomi terintegrasi dengan jalur perdagangan dunia. Dalam perspektif
Ini, alur laut Kepulauan Indonesia yang disingkat ALKI harus menjadi jalur pembangunan koridor strategis dari laut.
Sehingga tidak lagi mengorbankan hutan dan lahan-lahan pertanian di daratan.
Dan ini juga ada permintaan kami, saya sebagai ketua umum partai.
Sekarang sudah akan, saya dengar sudah akan berjalan.
Yang namanya CO2 trade.
Saya karena di BRIN, jadi saya melihat Bapak ada sebuah kemungkinan sebenarnya dalam negosiasinya.
Karena kalau saya lihat hanya orang akan membayar dengan tumbuhan, katakan itu 1 meter jumlahnya.
Padahal Bapak Presiden, itu harus dilihat efektivitas bahwa yang namanya pohon-pohon besar.
Yang umurnya bisa ratusan tahun dan berdaun kecil itu lebih efektif untuk menyimpan CO2 dan mengeluarkan oksigen.
Kalau hanya terhitungkan.
Dengan 1.000 pohon, maka menurut saya sebenarnya jumlah itu harus dinaikkan.
Kok nggak ada yang tidak ada yang tepuk tangan meriah?
Mungkin karena tidak begitu mengerti, nanti boleh tanya lebih lanjut sama Ibu.
Karena ibu saja ini sekarang ini bukan batuk pilek.
Alergi debu dan keadaan polusi yang seperti itu.
Kelima, kebijakan fiskal melalui instrumen pajak dan tarif.
Kebijakan ini wajib diterapkan dalam masa transisi ketika bangsa Indonesia sedang berjuang dan bergumul menempuh jalan untuk berdiri di atas kaki sendiri.
Instrumen tarif ini diterapkan secara
Kompetitif guna memberikan stimulus bagi riset inovasi dan peningkatan produksi nasional.
Ini pun mengapa saya berpikir dan mungkin saya juga minta tolong lagi sama Bapak Presiden.
Saya bukannya anti gandum.
Saya juga senang hamburger, mie.
Namun mengingat gandum tadi telah saya terangkan tidak bisa ditanam di sini.
Guna mengurangi ketergantungannya.
Bukankah kita memiliki 10 sumber pangan lainnya?
Yaitu hanjali, jagung, pisang, porang, sagu, singkong, sorghum, sukun, talas, dan ubi jalar.
Yang tentunya kalau diolah dan di backup oleh badan.

Nasional kita ini bisa mensubstitusi gandum.
Sekiranya bea masuk bisa diterapkan dalam masa transisi, maka dana yang ada bisa dipergunakan juga untuk menambah biaya riset terhadap produk substitusi gandum.
Setuju apa enggak?
Tuh Bapak Presiden.
Coba tong lebih keras.
Karena ini untuk masalah perut kalian loh.
Keenam, penggunaan teknologi terapan baik untuk benih unggul, on farm, off farm, termasuk mekanisasi pertanian harus dikedepankan.
Pada saat bersamaan.
Dilakukan pendampingan terhadap petani untuk menggunakan teknologi terapan dengan harga murah sehingga kelompok petani akan melek teknologi oleh campur tangan negara.
Tidak.
Bayangkan jika peralatan mekanisasi pertanian seperti traktor, mesin untuk menanam dan panen, mesin pengering, gabah, dan lain-lain.
bisa diberikan kembali
Bisa dibuat massal untuk petani dan harganya murah.
Pasti mereka akan ingin untuk membeli hal tersebut.
Maka akan sangat membantu peningkatan produksi pangan.
Ketujuh, pembangunan infrastruktur pertanian, sarana produksi pertanian, dan penyediaan pupuk berbasis.

Dilakukan secara terintegrasi dan berkelanjutan.
Berkelanjutan.
Dan murah harganya.
Kedelapan, pentingnya konsolidasi kebijakan pemerintah pusat dan daerah.
Termasuk reformasi biro.
Ditinjau dari peningkatan produksi pangan.
Dan diversifikasi pangan untuk rakyat.
Ternyata bukan karena saya putrinya.
Nanti selalu dihubungkan.
Oh, tentu saja Ibu Mega adalah anaknya Bung Karno.
Saya toh ndak bisa bilang kalau saya anaknya si Badu.
Betul apa tidak?
Beliau memang visioner.
Visioner tuh pikirannya ke depan.
Jauh sampai di sana.
Tadi kan ada, itu ada jembatan.
Pasti ada yang nanya.
Itu sebetulnya terinspirasi ketika Bung Karno mengatakan.
Untuk apa kita merdeka?
Untuk apa kita merdeka?
Untuk apa kita merdeka?
Beliau sendiri mengatakan.
Karena sebetulnya kemerdekaan itu bukan saat sekarang.
Kemerdekaan itu adalah suatu jembatan emas ke depan.
Yang harus diolah oleh siapa?
Bangsa Indonesia sendiri.
Sampai beliau dan membuatnya itu 6 tahun loh.
Ada nama buku Mustika Rasa.
Bayangkan, karena bukannya hanya teori dan panggil sekarang yang.
Jadi sudah ahli koki.
Tapi beliau pergi.
Ke seluruh Nusantara kita.
Yang namanya diberi nama.
Buku Mustika Rasa.
Masa kita ndak bisa sih?
Lebih modern dan lain sebagainya.
Tetapi karena itu harusnya kemauan.
Niat kita sebagai bangsa.
Rekaman makanan lokal lengkap.
Dengan kajian gizi.
Dengan kajian gizi.
Kami sedang berupaya.
Kembali buku Mustika Rasa.
Ini Bapak Presiden.
Rakyat Indonesia yang saya cintai.
Anak-anakku yang selalu kusayangi.
Itulah pokok-pokok kebijakan.
Yang akan dirumuskan melalui.
Rakernas keempat ini.
Dan apa yang telah dilakukan.
Dengan gerbang kemajuan.
Melalui pembangunan infrastruktur.
Seperti bendungan, embung.
Saluran irigasi pertanian.
Dan seperti tadi telah saya katakan.
Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Yang berdaulat di bidang pangan.
Konsepsi kedaulatan pangan itulah.
Yang ditawarkan PDI Perjuangan.
Dalam pemilu tahun 2000.
Yang tinggal beberapa bulan lagi.
Tidak akan pernah menyerah.
Di dalam menjalankan.
Politik kedaulatan pangan tersebut.
Itulah komitmen pokok partai.
Yang akan datang.
Dengan memenangkan pemilu legislatif.
Dan Bapak Ganjar Pranowo.
Kepada anak-anakku sekalian.
Di mana pun kalian berada.
Anggota, sukarelawan, kader partai.
Rakyat itu adalah.
Cakrawati perjuangan kita.
Kepada merekalah.
Dedikasi politik selalu ditujukan.
Karena keyakinan politik.
Kita telah teruji.
Yang sejarah yang begitu hebat.
Masa Orde Baru.
Sebagai banteng-banteng PDI.
Perjuangan yang memegang.
Pancasila di dadamu.
Kita menyatu dengan rakyat.
kegiatan dan kegiatan
yang terlalu besar
Sedikit pun menghadapi.
Berbagai kepungan dan manuver politik praktis.
Yang hanya sekedar.
Kekuasaan sebagai tujuan.
Dengan seluruh semangatmu.
Dengan mata hatimu.
Kepada sumbermu, yaitu rakyat.
Tapi ininya lain kalau ibu. Jangan pernah gentar diterjang badai. Karena apa pun. Karena apa? Badai.
Pasti berlalu. Tepuk tangan yang meriah. Sweet, sweet. Dan matahari akan selalu terbit di ufuk.
Timur, saudara-saudara sekalian. Terima kasih. Wassalamualaikum.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.